Informasi selanjutnya, Saudara, datang dari Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Yang merespons sinyal Partai Nasdem dan P3 bergabung dalam kabinet Prabowo Gibran.
Airlangga mendukung jika kedua partai masuk pemerintahan mendatang.
Sebelumnya, Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto secara terbuka mengajak Partai Nasdem untuk bergabung dalam pemerintahannya.
Prabowo mengutarakan ini usai bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Nasdem Tower beberapa waktu lalu.
Begitupun juga P3 yang telah memberikan selamat kepada pasangan Prabowo Gibran.
Usai KPU menetapkan keduanya menjadi pemenang dalam Pilpres 2024.